Arus balik libur panjang Natal dan Tahun Baru 2022 di ruas tol Jakarta Cikampek hingga Minggu malam terus meningkat.
Ribuan kendaraan dari arah Cirebon dan arah Bandung terus mengalir menuju Jakarta.
Untuk mengurai kepadatan kendaraan, petugas kepolisian Satlantas Polres Karawang
Memberlakukan sistem kontraflow dari kilometer 65 hingga kilometer 47 Karawang Barat.
Diperkirakan puncak arus balik libur Natal dan Tahun Baru akan terjadi hingga Senin pagi.
Rekayasa lalu lintas dilakukan karena pada Minggu sore,
Arus lalu lintas libur Nataru kali ini lebih padat dibanding periode sebelumnya. Nah.
Sedangkan untuk yang kembali masuk ke Jabodetabek,
Dari tanggal 17 Desember sampai 1.
Januari itu sekitar 2.320.000 kendaraan.
Jasa Marga memprediksi peningkatan arus lalu lintas hingga akhir libur Nataru kali ini.
Polres Bogor kembali memberlakukan sistem satu arah atau one way.
Menuju Jakarta sejak Minggu pukul 3 sore.
Langkah ini diambil lantaran terjadi kepadatan arus lalu lintas.
Dari arah Puncak menuju Jakarta pada Minggu sore.
Sementara itu, sejak Minggu pagi hingga sore.
Kondisi arus lalu lintas di sepanjang ruas Jalan Raya Puncak padat merayap.
Hingga Minggu sore, masyarakat masih terus memadati tempat wisata.
Yang berada di sekitar puncak seperti di kawasan wisata Gunung Mas.
Tim Liputan CNN.